Apakah Anda pernah merasakan kejangan kecil pada kelopak mata?
Nah, kejangan kecil ini dikenal rakyat Indonesia sebagai kedutan mata.
Dan kedutan mata merupakan suatu kondisi medis.
Menariknya, menurut Primbon Jawa, kedutan mata memiliki arti tersendiri.
Sebagai contoh, kedutan pada kelopak mata kiri dan kanan merupakan pertanda yang baik.
Sebagian masyarakat Indonesia familiar dengan primbon Jawa yang mengatakan kedutan mata memiliki suatu tanda atau pesan.
Dari segi medis, kedutan mata alias blefarospasme merupakan pergerakan berulang pada area mata yang terjadi tanpa diawali tanda tertentu.
Kondisi ini umumnya terjadi karena stres dan kelelahan, terutama pada bagian mata.
Misalnya karena terlalu lama berada di depan komputer, menatap gadget, atau kurang tidur.
Kelelahan semacam ini membuat aliran listrik dari syaraf menjadi tidak normal sehingga terjadilah kontraksi yang tidak disadari.
Kedutan ini umumnya sangat halus dan tidak bisa dilihat oleh orang lain dan hanya bisa dirasakan oleh orang yang mengalaminya sendiri.
Penyebabnya itu adalah overactivity atau aktivitas berlebihan dari persarafan kita di wajah yang namanya nervus facialis atau nervus 7 lah.
Kalau di apa?
Kalau di bahasa ilmiahkan gitu ya.
Penyebab pastinya tidak diketahui.
Sebenarnya itu benign, maksudnya benign itu mild tadi ya.
Jadi bukan sesuatu yang serius, tapi cukup mengganggu untuk beberapa orang.
Tapi sebenarnya itu bisa sembuh sendiri.
Jadi self-limiting, tidak ada perlu diberikan obat-obat tertentu atau gimana, kecuali derajat yang lebih parah yang tadi.
Dokter Sekar menambahkan mata berkedut jarang bersifat bahaya yang umumnya akan
Hilang setelah beberapa waktu.
Namun, jika mata Anda kedutan, ada beberapa tips untuk meredakannya.
Pertama, istirahatlah yang cukup.
Kedutan mata bisa dipicu oleh konsumsi kafein dan alkohol berlebihan.
Jadi sebaiknya hindari.
Mata berkedut juga bisa diatasi dengan kompres air hangat.
Jika disertai gejala mata kering, kondisi ini umumnya dibatasi dengan menggunakan obat tetes mata.
Segera lakukan pemeriksaan jika mata terlalu sering berkedut.
Bahkan tidak hilang hingga berminggu-minggu.
Kondisi ini juga harus diwaspadai jika dibarengi dengan gejala lain.
Seperti sulit membuka kelopak mata, mata mudah merah, keluar cairan, atau bengkak. Karmel.